Sementara itu Korea meraih satu gelar di turnamen Indonesia Open Super Series Premier 2016.
Lewat pasangan ganda putra Lee Yong Bae dan juga Yu Yun Song.
Ganda putra ranking 1 dunia ini menaklukkan unggulan kelima asal Tiongkok, Chai Biao dan juga Hong Wei.
Lewat pertarungan rubber game selama 73 menit.
Memenangkan game pertama dengan skor 21-13, pasangan Tiongkok Chai Biao dan Hong Wei.
Tak dapat mempertahankan penampilannya di game kedua.
Lee Yong Dae dan Yoo Yeon Seong akhirnya dapat memaksakan game ketiga.
Setelah permainan cepat yang diperagakan membuat keduanya menang 2-1.
Di game ketiga, pasangan China tidak dapat melepaskan diri dari tekanan ganda Korea.
Kemenangan Lee Yong Dae dan Yoo Yeon Seong pun tak tertahankan dan mengakhiri game ketiga dengan skor 2-1.
Sukses ganda Korea tahun ini sekaligus mengulang kesuksesan mereka di tahun 2014.
Di turnamen Indonesia Open.